Kok tampangnya mencurigakan banget sih?
Kita pulang aja.
Ya ampun Adam, kamu pasti takut.
Kan kita tuh sebagai anak.
Yo Zara, kan Rafa temen kamu sendiri.
Masa kamu gak mau sih nolongin Rafa?
Iya, mau dong.
Kalau sama kamu.
Pasti aku semangat.
Kalau nggak sama kamu aku nggak semangat.
Aku yang mau aja.
Ah, nggak seru nih.
Zara nggak setia kawan.
Kalau misalnya kamu yang diculik,
Terus temen-temen kamu gak mau nolongin kamu gimana?
Ih, jangan doain gitu dong.
Aku nggak mau diculik.
Kalau kamu jelek.
Ala Kapten Adam.
Ih, Adam, kamu mah bukan superhero.
Super makan double malah.
Ayo dong Zara ikutan.
Ya, aku takut.
Mau pulang aja.
Ya Zara nggak asik nih, nggak asik.
Yaudah yuk, kita cari Rafanya berduaan aja.
Ih, Pak RT.
Kalau ngajak nyari tuh jangan ke Sindang dong.
Nyari tempatnya yang nyaman, aman, ber AC gitu kayak di mall.
Masa nyari anak hilang di dalam mall?
Kalau mau diculiknya ke mall itu namanya bukan diculik.
Mau nyari kok milih kumaha sih?
Hei, Ibu Ranti.
Masalahnya ini Messi pakai rok sepan, jadi jalan agak susah.
Makanya kalau udah malam tuh pakai celana, ngapain pakai rok?
Mau ke kantor?
Kalau pakai celana itu nggak cantik, nggak feminim dan nggak gemulai.
Bukan Messi namanya.
Udah dong, pada berisik aja nih, gimana orang kita lagi nyari.
Ini kan Ibu Ranti duluan sih.
Saya.
Bu Messi ta duluan pakai ngajakin berantem.
Bu Ranti orang tadi lagi Bener ya kata.
Kalau ada dua orang perempuan dewasa ketemu, itu udah kayak pasar.
Rame banget gandeng.
Udah, kita harus konsentrasi ini. Ah.
Ih, tahu begitu mau pulang.
Pokoknya kita mesti cari boneka kayu sampai ketemu.
Ni, bahala kayo ini.
Adalah.
Eh, Semprul, aku tuh bilangnya cari boneka kayu.
Bukannya kayu itu.
Cari kayu bakar.
Ini lagi bolot dipiara.
Kambing dipiara lebaran haji itu bisa dipotong.
Sampai mindik-mindik begini?
Ya, tapi nggak gitu juga kali.
Lah kalau begini jalannya gimana mau ketemu?
Kaki boneka kayu kan tuh, Cil.
Jadi kita masih mindik-mindik kayak ngene.
Nih, jalannya kayak gini.
Dari begini, nah begini.
Tuh, begini lagi. Tuh, begini lagi bisa aja.
Iya juga sih ya.
Ya taruh situ, ngapain dibawa-bawa kayak gitu?
Rafa! Rafa! Loh, ini kok kayaknya kita ada di tepi hutan deh.
Masa kita masuk hutan sih?
Kalau ada binatang buas gimana?
Di sini aman kok.
Kasian kalau Rafa nggak dibantuin.
Nanti dia kenapa-napa lagi.
Pipis nih.
kamu jangan alesan deh
Kamu jangan alasan deh.
Bilang aja kamu takut.
Berani kok.
Ya.
Jalan lagi lah.
Kamu takut? Aku berani.

Rafa, kamu di mana? Rafa.
Di mana? Rafa. Raf, kamu di mana, Raf? Ah, tolong, tolong.
Pasti nggak jauh dari sini.
Bu Messi, Pak Rete, itu suaranya Rafa.
Itu suaranya Rafa anak saya.
Itu kayaknya suara Rafa.
Kok tampangnya mencurigakan banget sih?
Kita pulang aja.
Ya ampun Adam, kamu pasti takut kan?
Kita tuh sebagai anak tuh harus berani.
Ya kere lah.
Gengsi, kita harus berani.
Kita harus membuktikan siapa yang salah.
Tadi di situ.
Dia jadi hilang kan?
Kamu sih kelamaan.
Banyak alasan. Maaf, Mochi.
Kita pulang aja.